Kuasa hukum Bripka Riki Rizal, Erman Umar menyampaikan menyambangi gedung Bareskrim Mabes Polri pada Selasa kemarin.
Kedatangan Erman Umar untuk mendampingi Bribka Riki melengkapi berita acara perkara.
Usai mendampingi Bripka Riki, Erman Umar menegaskan Bripka Riki melakukan pemeriksaan tambahan untuk menegaskan kembali berbagai peristiwa yang terjadi.
Mulai dari peristiwa di Magelang hingga rumah dinas Ferdy Sambo yang menjadi tempat eksekusi pembunuhan Brigadir Yosua 8 Juli 2022 lalu.
Salah satu peristiwa yang ditegaskan adalah soal Bripka Ricky Rizal yang sama sekali tak melihat adanya dugaan pelecehan seksual yang diduga dilakukan oleh Brigadir Yosua terhadap Putri Candrawathi.
Tak hanya itu, dalam kesempatan ini Erman Umar juga mengungkapkan bahwa Bribka Riki adalah ajudan yang memang ditugaskan di Magelang.
Untuk mendampingi anak Verdi Sambo.
Namun Putri Candrawati meminta Bripka Riki dampingi dirinya ke Jakarta karena alasan tidak enak badan.
Nggak ada berubah. Sejak dia udah berubah, kan dia berubah itu ternyata saya pernah memberikan penjelasan di pers setelah anak, eh bukan anak, istri ya, istri sama adiknya datang.
Tapi ternyata itu hanya penguatan. Sebelumnya ternyata sejak tanggal
Saya lihat sudah ada, sudah mulai dibuka, walaupun ada yang masih lengkap, kurang lengkap ya.
Jadi sekarang ini yang terakhir ini adalah petunjuk dari jaksa untuk pendalaman atau penegasan.